Inilah suasana Candi Borobudur di Kabupaten Magelang, Jawa Tengah pada Rabu malam.
Candi peninggalan dinasti Shailendra itu semakin indah dengan taburan cahaya berwarna-warni.
Saat digelar pertunjukan video mapping.
Video mapping tersebut merupakan salah satu rangkaian acara pembukaan Festival Indonesia Bertutur 2022.
Yang dipusatkan di kawasan Candi Borobudur.
Selain itu, acara dua tahunan yang digelar oleh Kementerian Pendidikan Kebudayaan, Riset dan Teknologi itu menampilkan 100 karya.
Serta melibatkan 900 pelaku budaya.
Kemendikbud Ristek menggelar festival dengan tujuan mengkomunikasikan warisan budaya kepada generasi sekarang.
Melalui media baru, yakni teknologi digital.
Inilah festival kebudayaan yang mengutamakan warisan cagar budaya dengan rentang waktu antara prasejarah dan abad.
Festival Indonesia Bertutur adalah sebuah festival kebudayaan yang mengutamakan 20 outstanding universal value.
Atau warisan cagar budaya yang memiliki nilai istimewa.
Di antaranya dari Borobudur, Prambanan, dan Liang Bua.
Jadi rentang waktunya itu antara prasejarah hingga abad ke-15.
Selain di kawasan Candi Borobudur, acara yang digelar pada 7 hingga 11 September ini.
Diadakan di empat lokasi yang tak jauh dari tempat ibadat umat Buddha tersebut.
Dan Limanjawi Art House.
Trijoko Purnomo, Magelang, Jawa Tengah.